Pak Erick, salah satu yang menjadi sorotan itu wasit.
Waktu di Uzbekistan wasitnya juga kena serbu oleh netizen kita.
Tapi tidak sampai seperti yang di Guinea.
Nah, pertanyaan saya mungkin kita bisa lihat yang menjadi sorotan dalam laga playoff kemarin.
Waktu itu ada dua tendangan, wasit mengeluarkan tendangan penalti untuk Guinea.
Karena dianggap pemain kita Witan itu terlihat bahwa Witan Sulaiman dianggap melanggar.
Di dalam kotak penalti, padahal dari rekaman ulang banyak yang melihat itu tidak di kotak penalti.
Sehingga kemudian banyak yang mengatakan ini kalau ada VAR ketika dulu waktu melawan Uzbekistan.
Kita dirugikan oleh VAR. Ini kalau ada VAR mungkin tidak akan terjadi penalti.
Pak Erick melihat ini gimana?
Saya kecewa, saya sampaikan kenapa waktu AFC kan kita protes terus.
Itu bukan nggak tiap pertandingan kita protes ya.
Karena gini, jangan sampai kita ini juga disepelekan karena dianggap sebenarnya sepak bola kita belum standarnya mereka.
Bahwa kita kasih signal, sepak bola kita bangkit dan sudah standar kalian.
Ya, kita ngerti gitu. Makanya yang selama ini yang saya dengar kita jarang protes.
Kita 5.000 ya bayar 5.000, kalau 10.000 juga bayar 10.000 US gitu.
Masa kita selalu dirugikan?
Ada administration apa segala.
Kita jalanin gak apa-apa karena menurut saya jangan terjebak tadi paradigma seakan-akan kita ini bukan sepak bola yang standar internasional gitu.
Waktu dari sejak Qatar sebenarnya Pak Erick juga sudah melayangkan.
Waktu sejak kadar kan saya juga protes.
Tapi kemudian berulang juga di waktu terutama.
Iya, kemarin juga waktu tidak ada VAR kita sempat mempertanyakan, tapi jawabannya ya memang keputusannya tidak ada VAR gitu.
Ya sebenarnya kan kalau kita boleh bicara standar kita ya kan kalau AFC ada VAR kita VAR terus juga gitu. Ya.
Sampai di playoff di Paris kemarin.
Tapi kan yang saya nggak mau kan misalnya kemarin walk.
Ya kita harus menyelesaikan dan saya yang paling penting begini.
Saya bilang ke pemain, ingat loh, apa yang kalian rasakan hari ini, ya jangan juga menjadi sebuah pemikiran wasit-wasit.
Nggak akan berkembang juga nanti dia segera pemain gitu loh.